Pembebasan sandera WNI di Filipina masih menemui jalan buntu.
Walau pemerintah Indonesia dan Filipina masih terus berusaha untuk membebaskan mereka.
Berikut adalah laporan koresponden CNN Indonesia Albi Pratama dari Tarakan.
Terkait perkembangan terkini upaya pembebasan sandera 10 orang warga negara Indonesia.
Mengenai perkembangan terbaru dari upaya pemerintah Indonesia.
Untuk menyelamatkan 10 warga negara Indonesia yang disandra oleh kelompok Abu Sayyaf di wilayah Filipina.
Memang sampai saat ini belum mendapatkan lampu hijau dari pemerintah Filipina.
Untuk dapat menerjunkan pasukan militer Indonesia.
Yang mana sudah ditempatkan di Tarakan ini sejak 2 minggu yang lalu.
Dan pasukan pemukul reaksi cepat yang ada di Tarakan sampai saat ini juga belum mendapatkan instruksi.
Dari pemerintah Joko Widodo dan juga Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo untuk melakukan pergerakan.
Dan dari pantauan saya sejak pagi hingga malam hari ini,
Memang pasukan-pasukan ini terlihat masih berada di Tarakan.
Dan beberapa alutsista seperti pesawat terbang dan juga KRI.
Masih bersandar di dermaga Mamburungan milik Lantamal 13 Tarakan, Kalimantan Utara.
Dan terkait dengan adanya baku tembak yang terjadi antara AFP atau Armed Force of Philippines.
Yang terjadi pada hari Sabtu lalu dengan militan dari kelompok Abu Sayyaf.
Yang menewaskan sedikitnya 18 tentara dari Filipina dan juga mengalami 50 luka-luka.
Untuk beberapa tentara lainnya dan juga menewaskan 5 anggota separatis dari Abu Sayyaf sendiri.
Hal ini ditanggapi oleh pasukan TNI yang ada di Tarakan.
Mereka mengatakan turut berduka cita.
Dan juga ini bisa menjadi salah satu gambaran dari pihak TNI untuk mengatur strategi.
Jika memang nantinya mereka mendapatkan izin dari Filipina untuk dapat masuk ke wilayahnya.
Dan memang dari keterangan pemimpin ataupun petinggi dari AFP sendiri yang ada di Filipina.
Yaitu Jenderal Hernando Iriberri menyatakan bahwa pertempuran yang terjadi pada hari Sabtu kemarin.
Ini sangat tidak memungkinkan bagi tentara Filipina.
Karena memang mereka diserang dengan begitu mendadaknya.
Dan keberadaan dari tentara Filipina sendiri berada di zona yang mana lebih rendah posisinya.
Daripada zona di tempat kelompok Abu Sayyaf berada.
Dan jumlah kelompok Abu Sayyaf ini juga cukup banyak, yaitu 120 sampai dengan 150 orang.
Dan ini bisa menjadi bahan pertimbangan bagi pemerintah Indonesia selanjutnya.
Untuk dapat terus melakukan negosiasi dan juga komunikasi yang lebih intensif dengan pemerintah Filipina.
Agar dapat menerjunkan pasukan TNI dan juga memberi kemudahan kepada Filipina dalam operasi penyelamatan.